Handphonenya lagi nggak aktif, Bu.
Kita coba cari ke depan aja, Bu.
Kalau kita terus.
Di depan itu Bogor.
Sekarang mungkin nggak anak-anak jalan sejauh itu?
Mungkin aja, Kum, kalau diculik.
Dang, jangan berpikir yang buruk-buruk begitu dong.
Terus maksudnya bagaimana?
Saya mesti mikir yang baik-baik bagaimana misalnya.
Debbie di rumah gitu ketawa ketiwi sama Iko.
Jeniper juga lagi hilang atuh Kang Dadang.
Mungkin Jennifer, Debbie, dan Veronica itu ikut sama Iko.
Anak-anak juga belum pulang atuh, Kum.
Kita ini nyari anak-anak, bukan nyari Iko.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
Nyari anak-anak, Doi.
Pak Ceng, sebentar deh, Pak. Pak.
Ini kayaknya mungkin gak sih anak-anak pergi sejauh ini?
Apa nggak kejauhan?
Terusannya ke mana, Pak Aceng?
Kalau kita lurus terus, ini teh tembusannya Cideng, Bu.
Mungkin gak ya kalau anak-anak itu pergi sejauh ini?
Jauhan ke Bogor atau ke Cihideng, Pak Aceng?
Kok jauhan ke Bogor, Bu, sebenarnya sih.
Kalau saya jadi anak-anak sih, saya lebih tertarik ke Bogor, Pak.
Saya juga begitu, Bu.
Terus enaknya kita gimana, Bu?
Apa kita balik ke Ciraos dulu aja?
Kita sekarang juga harus cari ke mana kan nggak tahu, Pak.
Kita nggak ada petunjuk.
Mendingan kita balik dulu aja kali ya ke Ciraos.
Siapa tahu Pak Akum, Pak Idoy, sama Pak Dadang punya petunjuk di sana.
Kita putar di depan aja, Bu nya.
Aku.
apa sudah ngasih tanda
Papa sudah ngasih tahu.
Tahu semua saudara Mimin.
Mang Dasep sudah nyewa tenda kelurahan.
Tapi kalau nggak dibatalin teh, kasihan Dede.
Ini kan bukan salah Kang Encuy.
Kan Kang Encuy tidak tahu.
Iya, tapi gak enak sama bos Brai.
Sudah atuh, tidak usah dipikirin.
Nanti Kang Encuy malah sakit.
nanti kangen coy malah sakit
Assalamualaikum.
Kang Idan kan deket sama Inin.
Inin kan sakti.
Siapa tahu dia bisa menemukan Debbie sama Jennifer.

Nanti saya coba untuk ngobrol sama.

Kalau ini yang nyari, pasti ketemu.
Aku.
Di sekitar sini.
Kalau.
Anak-anak keluarnya di sini.
Sopirnya teh ada di seberang jalan.
Berarti mobil menuju ke arah Bogor.
Dun.
Komandan teh hebatnya.
pemandan teh hebatnya
Jarot, makanya jadi komandan.
Siapa yang ada di dalam mobil?
Orang yang tidak dikenal oleh anak-anak.
Atau orang yang dikenal oleh anak-anak.
Kalau sopirnya dikenal oleh anak-anak.
Suasananya akan gaduh.
Pasti ada yang tahu.
Pak Aceng, kita ke Bu Clara aja yuk.
Aku.
Kalau anak-anak nggak kenal, nggak mungkin mereka akan ikut.
Kecuali teh diiming-imingi.
Setelah anak-anak naik.
Penculiknya langsung bawa kabur ke Bogor.
tidak ada yang bisa menganggap
Serem juga omongannya Pak Kamtip.
Gak mungkin anak-anak diculik.
Jennifer itu anak yang cerdas, pintar.
Dia nggak akan mau ikut siapa pun kecuali sama Idoi.
Sebaiknya kita cari informasi ke rumahnya Kang Asdun.
Maaf, Pak Aceng.
Tapi Pak Kasdun itu siapa ya?
Pak Kamtib, assalamualaikum.
Mungkin Jennifer pergi ke Cianjur atuh kum.
Ngapain Jeniper ke Cianjur, Doi?
Ya sekolah SD Negeri Cianjur, Kum.
Doi, ini tidak ada hubungannya dengan hilangnya Jennifer 2 minggu yang lalu.
Sudah, kita balik sekarang.
Apanya yang dibalik, Kum?
Kum, ini sebentar lagi masuk Bogor nih.
Dang, Bogor itu luas. Iya kalau mereka ke sana.
Feeling saya mereka ke sana, Debbie ke sana.
Kita pikirin dulu, Dang.
Ya udahlah, kalau kamu emang gak mau ikutan nyari nggak apa-apa.
Saya cari sendiri.
Nyari ke mana pun saya mau, Dang, asal alasannya jelas.
Alasannya udah jelas.
Debbie pasti ke Bogor. Itu alasannya.
Ngapain ke rumah Mustaqim?
Iya, nyusul mamanya ke Saudi.
Dang, Dang, tunggu dong, Dang.
Kang Dadang, bareng atuh Kang Dadang.
Kang Asdun, Assalamualaikum.
Veronica sudah ketemu?
Ke mana perginya anak saya?
Kang Kasdun, punten ya.
Sebelum-sebelum ini ada nggak Veronica bilang sama Kang Kasdun?
Pengen pergi atau mengunjungi tempat mana gitu?
Sering, Kang Aceng.
Ke arena fantasi, terus taman mini, ke jungle.
Padahal dia itu belum pernah sama sekali.
Tapi dia ingin ke sana.
Nggak mungkin sih tapi mereka pergi ke sana.
Kalau anak-anak mau piknik teh pasti akan ngomong dulu sama Mas Suha.
Dan uang anak-anak juga mungkin gak akan cukup.
Kalau di daerah Bogor, ada nggak tempat yang pengen Veronica kunjungin, Kang?
Ke mall paling pengen makan-makan.
Yang penting mall mana aja gitu.
Ya sudah kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Kang, saya jalan lagi nya.
Doain ya, Kang.
Eh, tunggu Kang Aceng.